Sebuah atraksi barongsai.
Memperingati Hari Maulid Nabi Minggu siang.
Diwarnai insiden mengejutkan.
Pemain barongsai jatuh dari meja pertunjukan.
Para penari juga mengalami kesurupan.
Hingga kericuhan saat warga berebut gunungan.
Inilah atraksi barongsai di kawasan Jalan Gubeng.
Kepala barongsai sempat tersangkut kabel telepon.
Yang melintang saat sedang beraksi.
Tidak hanya itu, pada atraksi selanjutnya.
Penari barongsai sempat terjatuh dari meja saat bermanuver.
Kejadian ini mengejutkan penonton.
Tetapi beruntung pemainnya tidak mengalami luka yang serius.
Namun akibatnya karena merasa tidak aman.
Para pemain barongsai ini kemudian mogok beratraksi.
Selain barongsai, dalam gelar kesenian ini.
Juga ditampilkan atraksi bantengan.
Dua orang penari awalnya membawakan tarian dengan mulus.
Tetapi tidak lama mereka terlihat seperti kesurupan.
Dan menabrak penonton sekitar.
Para penonton kaget, tetapi mereka juga terhibur oleh atraksi tersebut.
Tidak hanya itu, warga juga dihibur oleh atraksi kembang api.
Yang dimainkan dengan lihai.
Dan tibalah di penghujung acara.
Warga mengarak gunungan berisi makanan keliling kampung.
Lalu saling berebut isi gunungan tersebut.
Selain itu, panitia juga menyebar.
Uang tunai
dan bentuk keluarga mati di zhangjia
Kericuhan pun kembali terjadi karena.
Kan itu. Nggak dapat rebutan ya, Mas, tapi aku ngalesi bumbu ya, Mas. Oh, enggak, Nggak bisa aku.
Kuoso merupakan wujud rasa syukur warga terhadap karunia warga.